Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa.
Dan itu juga menjadi identitas bagi lansia.
Menurut Mas Bagus, pada tahun politik banyak caleg dan pejabat daerah datang kepadanya.
Terus kalau masuk ada ini.
Ketika cairan tubuhnya berkurang atau menurun atau
Jadi mereka merasa nyaman di sini.
Tapi kan pemerintah mengambil kebijakan lain karena stok yang terbesar di gudang Bulog stok dari impor.
Banyak daerah-daerah yang memang.
Bicara tradisional berbasis trauma atau terapi bicara bersamaan dengan perawatan tidur.
Sebenarnya gini ya, mungkin sepertinya gue bisa diklaim sebagai salah satu inisiator orang yang Oh, oke.
Dibandingkan dengan kehancuran dari Black Summer tahun 2019 yang lalu.
Ini sama saja mengeluarkan uang dengan legalitas formal perpres tersebut.
Seleksi jalanin bagus, lalu ya.
Saya ngomong aja sama pelatih university di Canada.
Pada saat kita berdebat mengenai situasi yang ada sekarang ini.